Polisi menangkap penadah sepeda motor curian di Tasikmalaya.
Setelah mendapatkan informasi dari seorang pencuri sepeda motor yang tertangkap.
Pelaku menjual sepeda motor hasil curiannya kepada penadah dengan harga yang sangat murah.
Polisi menggerebek sebuah rumah milik Yosef.
Tersangka penadah barang curian di Kecamatan Bantar Kalong, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Tidak ayal, aksi polisi ini membuat kaget penghuni rumah yang tengah berkumpul di ruang keluarga.
Tanpa perlawanan, pelaku akhirnya ditangkap bersama barang bukti 4 sepeda motor.
Penggerebekan dilakukan setelah petugas Polsek Tarogong dan Cihideung menangkap Ivan Permana.
Pemuda 22 tahun ini mencuri sepeda motor milik seorang karyawan apotik di kawasan Masjid Agung Kota Tasikmalaya.
Jadi ada karyawan Apotek Medika di Jalan Masjid Agung.
Jadi mereka pas mau bekerja.
Sebagai karyawan apotik.
Lupa nyimpan kunci kontak.
Jadi kurang lebih 5 menit mereka ingat.
Kendaraan sudah tidak ada di tempat.
Pelaku Ivan Permana kemudian menjual hasil curian kepada penadah Yosef.
Seharga 2 juta rupiah per unit.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.